Diminta untuk mengajukan satu calon RW.
Udah dikasih tahu.
Tapi yang aneh.
Kenapa Pak Ustadz mengundurkan diri dari jabatan RW?
Itu triknya si Kemet aja.
Pak Ustadz Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz.
Trik Kang Dadang.
Nah itu triknya dia itu.
Kang Dadang, trik itu apa sih?
Udah dong, Doi, jangan motong terus ah.
Trik itu siasat.
Kamu baru tahu.
Kang Idan sudah pulang, Kang Asep.
Kamu tahu dari siapa, Tang?
Dari Kang Ujang.
Pergi ke mana dia selama ini?
Paling pulang ke rumah orang tuanya.
atau dia punya bisnis baru
Baru. Kalau dia punya bisnis baru.
Dia tuh sudah pamer sama kita.
Untung waktu arisan bukan dia yang pertama kali narik.
Kalau dia yang narik, hilang uang kita.
Gimana ronda semalam, Pak Hansip?
Pas giliran Kang Tatang sama Kang Asep yang ronda semalam.
Desa Ciraos teh aman.
Ya udah, kalau gitu kami permisi dulu ya.
Sampai kapan kita ngebantuin ronda?
Ya, sampai selesai pemilihan ketua RW, Im.
Pak Kades khawatir isu setan itu sengaja dihembuskan.
Untuk membuat kacau pemilihan RW.
Sampai segitunya, Kang.
Iya, di Cikalong pemilihan ketua RW malah sampai tawuran segala.
Serem, Kang. Mudah-mudahan desa Ciraos gak kayak gitu, Kang, ya.
Aku udah selesai tulisnya.
Ayo buruan sekarang juga Moms baca.
Terus Mams kasih komentar.
Nanti dulu Tut bacanya.
Mama lagi nunggu Pak Mustaqim mau datang.
Tapi kan Pak Mustaqimnya belum datang.
Moms mah dari kemarin nanti nanti nanti terus.
Ini tuh beneran, Mams. Kalau Mams baca.
Bab satunya aja tuh bener-bener menguras air mata.
Mams itu bener-bener bakalan.
Sedih bacanya, Moms.
Iya, nanti dulu tuh.
Ini urusannya juga penting.
Namanya kok gitu, Mom?
Neneng itu istrinya Kang Idan.
Dia mau pulang, berarti kan ini urusan penting buat mama.
Nanti pokoknya mama baca.
Tunggu Pak Mustaqim datang dulu.
Kan, dateng kan?
Janji Yups, abis Pak Mustaqim pulang baca.
Neneng pulang hari ini, Bu Yoyo.
Cuma 2 hari, Pak.
Capek-capekin di jalan.
Buang buang uang buat beli tiket.
Ya, mungkin ada urusan keluarga, Bu Yoyo.
Kalau urusan keluarga diikutin mah, Pak.
Pasti akan ada aja masalahnya.
Namanya juga rumah tangga.
TKW zaman dulu itu beda sama TKW zaman sekarang.
TKW zaman dulu itu mereka kuat-kuat.
Dan mereka itu rajin nabung.
Nah, TKW zaman sekarang.
Banyakin buang-buang uang.
Walaupun mereka sudah lama kerja.
Mereka nggak punya apa-apa.
TKW zaman dulu itu.
Seperti Maeros.
Dan ibunya Sobri.
Mereka tabungannya masih banyak.
TKW zaman sekarang tuh beda sama TKW zaman saya dulu.
Kalau TKW zaman sekarang tuh sebagian udah gak mikirin masa depan.
Gak mikir bisa balik lagi apa enggak.
Pulang main pulang aja gak mikir biaya tiket mahal.
Kamu mau masak oncom juga, Doi?
Terus kenapa kamu beli oncom?
Ya biar kompak aja tuh, Kum.
Si Neneng pulang hari ini.
Ya bisa jadi mungkin si Neneng teh pulang karena mau pisah sama si Idan.
Kan kita semua tahu, ah? Ya, kelakuannya si Idan gimana? Iya kan? Iya kan?
Kita aja gerah sama si Idan, apalagi si Neneng.
Mungkin udah gak kuat ngadepin si Idan. Betul nggak?
Cie. Perhatian bener sama Neneng.
Emang dia ngincer, Kum. Gak apa-apa, Ceng.
Tapi si Neneng itu kan emang kerja di luar negeri.
Jadi kamu gak usah repot-repot ngeberangkatin dia, Ceng.
Jangan atuh, Ceng.
Aceng itu kan ngadepin Mas Suha aja selalu kalah tuh kum.
Nih, yang ini baru namanya teman sejati. Ngerti perasaan temannya.
Kan kita CS, Ceng. Oh iya ya, tos dulu ah.
Garing kamu, Doi. Asik.
Apalagi bener. Kamu asik.
Kalau kamu, Kum? Kamu asik.
Kalau pengamatan saya tentang Ciraos,
Itu ada pergeseran nilai.
Beda antara TKW generasi sebelumnya.
Dengan TKW generasi sekarang.
Kalau generasi sebelumnya.
Menurut saya mereka tuh lebih sukses.
Setelah mereka pensiun.
Tapi kalau generasi sekarang.
Saya rasa hidupnya itu gak banyak berubah.
Kita harus segera mencari tahu penyebabnya, Dok.
Karena ini bisa menjadi jalan.
Untuk memperbaiki pola pemikiran anak-anak mereka.
Saya setuju dengan Bu Yola.
Udah diberitahu belum?
Bahwa setiap RT diminta.
Untuk mengajukan satu calon RW.
Udah dikasih tahu.
Tapi yang aneh.
Kenapa Pak Ustadz mengundurkan diri dari jabatan RW?
Pak Ustadz Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz.
Saya jadi lupa deh ngomong apa.
Trik Kang Dadang.
Nah itu triknya dia itu.
Trik itu apa sih?
Udah dong, Doi, jangan motong terus ah.
Trik itu siasat.
Noi.